Dalam-dalamnya atas nama Kepolisian Negara Republik Indonesia Polda Jawa Timur terhadap apa yang terjadi.
Dan ini akan kita lakukan terus ya, update kepada masyarakat apa yang sudah kita dapatkan.
Tadi saya mengatakan bahwa ada 6 yang meninggal dunia dan 35 yang berada di rumah sakit.
Dengan sangat menyesal saya mengatakan bahwa ada bertambah lagi yang meninggal dunia.
Jadi ada 8 yang meninggal dunia.
Kemudian ada 38 yang berada di rumah sakit, termasuk anggota polisi.
Kami mohon doa kepada rekan-rekan sekalian, ya kepada keluarga yang masih berada di rumah sakit.
Kita doakan secara bersama pulih dan kita akan lawan setiap apa yang terjadi.
Terutama gerakan-gerakan teror yang kita tidak pernah takut terhadap teror.
Oleh karena itu, rekan media juga kita harapkan.
Kita berpindah sekarang karena Kapolda sudah menyetujui.
Kita media center kita karena ini ada 3 TKP.
Satu di Jalan Diponegoro, semua jauh.
Satu di Jalan Arjuno dan di Gubeng ini.
Ya, ada 4 yang meninggal dunia di Gereja Santa Maria.
Kemudian ada 2 yang meninggal di Ponorogo.
Dan ada.
Dua yang meninggal di Arjuna.
Arjuna sudah bisa masuk ya, kita sudah identifikasi, sudah mulai tim Iden masuk.
Oleh karena itu kita akan terus update, tetapi rekan-rekan berjanji semua media.
Apakah rekan-rekan mau saya berikan update apa tidak?
Kalau mau rekan-rekan, mari kita bekerja sama.
Menit lagi kita bergeser ke Polda, betul?
Di Polda nanti akan kita lakukan yang namanya memberikan setiap 3 resource ini.
Dari tiga tempat.
Yang akan nanti kita sampaikan ke rekan-rekan media sebagai bahan informasi kepada publik, kepada masyarakat.
Saya kira demikian ya.
Menit lagi saya akan datang kemari dan kita bergeser ke Polda.
yang kita update

Dari Kabid Humas Polda Jawa Timur, Bapak Frans Barung Mangera.
Di mana jika sebelumnya Pak Frans mengatakan bahwa ada 6 korban.
Yang meninggal dunia dan 35 korban luka dirawat di rumah sakit.
Maka baru saja kita saksikan bahwa Pak Frans menyatakan korban meninggal dunia bertambah menjadi 8 orang.
Di mana dua korban meninggal di Gereja Arjuno dan dua korban meninggal di GKI Diponegoro.
Sementara untuk korban luka, termasuk anggota kepolisian, bertambah menjadi 38 orang.
Dan tadi juga Pak Frans sempat menginformasikan bahwa beliau akan kembali 15 menit lagi untuk mengupdate kabar terkini.